Sementara itu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyediakan rumah susun Rawa Bebek.
Untuk tempat tinggal baru warga Kampung Akuarium Penjaringan Jakarta yang direlokasi.
Namun tak semua warga memilih tinggal di rusun ini.
Setahun sudah, Yani Suryani tinggal di rumah susun sederhana sewa atau Rusunawa Rawabebek.
Di Kelurahan Pulau Gebang, Cakung, Jakarta Timur.
Yani adalah salah satu di antara 156 keluarga yang direlokasi dari Pasar Ikan Kampung Akuarium, Jakarta Utara ke rusun ini.
Di unit seluas 36 meter persegi ini, ia tinggal bersama suami dan seorang anaknya yang berusia remaja.
Selama menempati rusun, mantan buruh pabrik ini kerap merasa tak nyaman.
Apalagi ia harus membayar biaya sewa Rp225.000 per bulan.
Diam-diam ia berharap dapat kembali ke rumah.
Rumahnya yang dulu di Kampung Akuarium.

Kan orang pada bangun, saya duitnya nggak ada.
Mau bangun aja susah, buat makan aja papasan.
Dua gaji 250 seminggu.
Saya juga diirit-irit.
Makanya tempe, tahu, kalau mau ikan.
2 minggu sekali, 2 minggu sekali, nggak tiap hari.
Gitu.
Rusunawa Rawabebek dibangun oleh Pemprov DKI pada 2015.
Rusun ini terdiri atas 8 blok berisi 800 unit yang disediakan bagi warga Jakarta yang direlokasi.
Empat blok di antaranya diperuntukkan bagi warga pasar ikan Kampung Akuarium.
Hingga awal Mei 2017, ada 784 keluarga dari sejumlah lokasi penggusuran di Jakarta yang menghuni rusun tersebut.
Pengelola rusun menerapkan sistem sewa.
Dengan tarif Rp206.000 hingga Rp310.000 per bulan bagi penghuni.
Rusun ini dilengkapi sarana olahraga dan lahan parkir yang luas.
Namun, warga mengeluh relokasi ke rusun membuat mereka jauh dari tempat bekerja.
Mereka kalau ke tempat kerja, ke tempat usaha, mereka sudah disiapkan armada atau transportasi Transjakarta menuju ke lokasi.
Menuju ke lokasi dalam arti.
Dengan tidak usah membayar.
Tapi dia langsung sampai ke lokasi.
Ada yang ke Pasar Ikan, ada yang ke Bukit Duri.
Kebetulan di sini hunian di sini atau penghuni di sini.
Umumnya orang-orang yang direlokasi dari Pasar Ikan dan Bukit Duri.
Lalu ada di sini armada sudah disiapkan sebanyak ada 5 buah bus Transjakarta.
Yang beroperasi selama lebih kurang.
Dari jam 4 pagi sampai jam 12 malam.
Sepertinya mereka harus mulai belajar terhadap lingkungan baru.
Jadi sebenarnya kalau di lingkungan yang awal barangkali dia sudah biasa atau sudah tahu apa sih yang harus dijual.
Apa sih yang harus dikerjakan?
Nah, di sini karena lingkungannya baru.
Dan pola hidupnya juga harus dirubah dari yang tadinya kurang terkendali.
Di sini harus dikendalikan begitu kan.
Sebelumnya, Pemprov DKI menertibkan pemukiman padat di Kampung Akuarium Penjaringan, Jakarta Utara pada 11 April 2016.
Selain itu, pemerintah menyediakan Rusun Cipinang dan Rusun Marunda untuk merelokasi lebih dari 340 warga.
Namun, tak lama setelah penggusuran, sejumlah warga kembali menempati lahan gusuran dan meninggalkan rusun.
Karena faktor kenyamanan serta letak lokasi yang kurang strategis.
Victor Pangaribuan, Jakarta.